Lebih detail lagi nih, Bang Adi misalnya.
Prabowo ini kan kabarnya sedang pengen ketemu Bu Mega itu.
Pasti omongannya nggak jauh-jauh lah dari soal rekonsiliasi dalam tanda kutip gitu ya.
Katakanlah di sisi lain misalnya.
Oke, saya mau bergabung dengan kamu, tapi saya tidak mau ada Jokowi di antara kita.
Oh, karena sejarahnya Bu Mega sama Pak Prabowo lebih dekat sebelum ada Jokowi, kan? Lebih dulu sebelum Gitu.
Nah, kalau misalnya menurut Bang Adi nih.
Kalau Prabowo disuruh milih antara PDIP bergabung di pemerintahan.
Atau mempertahankan Jokowi, akan milih yang mana?
Itu yang saya sebut ini Prabowo terjebak cinta segitiga yang rumit.
Jadi antara memilih Jokowi atau memilih Megawati.
Tentu per hari ini itu yang sebenarnya agak sulit untuk diputuskan.
Kalau membaca rata-rata kecenderungan secara umum.
Prabowo sepertinya memang jauh lebih mempertimbangkan.
Jokowi saat ini. Karena Saat ini.
Karena kan kita sering mendengarkan statement-statement elit dari PDIP.
Mereka nggak ada persoalan kok dengan Gerindra.
Mereka nggak ada persoalan kok dengan Prabowo.
Kalau memang tak ada persoalan, kok nggak kunjung ketemu ini dua tokoh? Nah.
Saya khawatir di antara klausul pertemuan itu karena ada faktor Jokowi.
Jadi Prabowo ini menjaga perasaan bagaimana Pak Jokowi per hari ini.
Mau bertemu dengan Mega itu susah untuk bertemu.
Karena kalau Prabowo bertemu dengan Jokowi hari ini kan langsung ramai.
Kalau kita membaca kecenderungan publik selama ini ya.
Ketika ada narasi tentang kemungkinan pertemuan Prabowo dengan Megawati.
Langsung ada judgmental di situ.
Wah, ini Prabowo sudah meninggalkan Jokowi.
Kan begitu bang, yang sebenarnya ingin dihindari.
Oleh karena itu, kalau sebelum tanggal 20 Oktober.
Sampai dengan Tanggal 20 minimal.
Tentu tidak bisa kita lepaskan dari filosofi seorang tentara dan prajurit.
Jadi Prabowo ini kan tahu persis kapan saatnya baris berbaris dan tegak lurus kepada seorang pimpinan.
Tapi Prabowo juga tahu persis kapan saatnya memimpin.
Kalau diberikan kepercayaan untuk memimpin.
Dan itu akan dilakukan Prabowo setelah take off tanggal 20 Oktober.